Papa dulu ya. Oke, kamu tidur juga. Good night, sayang. Good night. Oke. Ma. Ya. Oh ya, sekarang Pak Sodikinnya tinggal di

Ke Rafael deh. Pak Nino, barangkali ada update informasi soal Pak Sodi.
Bikin. Alamat PT Mahkota Sawit, Samarinda, Kalimantan Timur. Apa ini tempat
Kerja Pak Sodikin yang baru.
Pak Rafael. Selamat malam, Pak Nino. Pak, saya sudah terima alamat yang Anda kirim. Apa itu tempat kerja?
Segera ke sana aja, Pak. Saya akan cek tiketnya.
Gimana? Soalnya besok saya.
Saya masih ada meeting ya. Ya sebenarnya sih lebih cepat lebih baik, Pak. Tadinya saya pikir kita bisa berangkat besok. Ternyata Pak Nino nggak bisa, bisanya lusa. Kalau gitu saya cek tiketnya untuk lusa, Pak. Ya udah, nanti saya coba.

Malam, terima kasih banyak, Pak Rafael. Sama-sama, Pak. Selamat malam. Pak Al, ini laporan yang Bapak
Fluktuatif angka.
Pahamnya nggak jelas. Saya minta.
Ke sini tuh karena aku pengen ngomongin sesuatu.
Sama kamu. Apa? Kalau aku udah cabut gugatan.
Cerai kita. Makasih ya. Terima kasih banyak. Kamu udah cabut gugatan kamu.
Saya pasti akan menjadi suami yang baik buat kamu.
Saya akan tebus semua kesalahan saya yang pernah saya lakukan ke kamu. Saya janji.